Terima kasih, Pak Randy.
Terima kasih, Pak Randy.
Terima kasih, Pak Randy.
Pak Randy kenapa Pak Randy? Cari siapa?
Ibunya tuh lagi masuk rumah sakit.
Kantor belum selesai.
Harus nyerah dengan keadaan.
Perusahaan itu kan aku bangun dari nol.
Kalau aku nyerah.
Artinya harus mulai lagi dari bawah.
Gimana caranya ya bisa dapat.
Investor yang mau menyuntikkan dananya.
Belum persoalan perusahaan selesai.
Aku masih kepikiran soal Riana.
Tadinya aku berharap banget ada Al.
Bisa jadi orang yang netral.
Tapi karena dia amnesia.
Dia malah suruh aku menjauh dari Rena.
Tapi di satu sisi.
Tapi di satu sisi Rena juga.
Rena sepertinya belum bisa membuka hati.

Aja Allah ngasih jalan. Sabar, sabar, sabar, sabar. Mampir dulu deh.

Aduh.
Duh, sendiri lagi.
Akhirnya ada taksi.
Lagi mabuk terus naik taksi sendiri.
Kasian juga ya.
Apa aku coba ikutin ya?
Takut kenapa-napa lagi.
Itu kan arah keluar kota.
Semoga itu Mbak Shaina.
Ya Allah, Mbak Shaina.
Saya adiknya Mbak Ira, Mbak.
Mbak Iranya sementara tidak bisa masuk.
Karena anaknya sedang sakit.
Shaina ke mana saja semalam?
Iya, Mbak, semalam.
Mbak ke mana? Saya khawatir banget, Mbak.
Barusan pulang naik taksi.
Saya pergi dari kapan sih?
Kan Mbak Sienna dijemput sama temennya semalam.
Terus Mbak Shaina baru balik pagi ini.
Aku baru balik pagi ini.

aku baru balik lagi
Ya, Pak Randy.
Bagaimana keadaan Bu Andin?
Kita di sini semua khawatir.
Bukan gitu, Im?
Kondisi Bu Andin saat ini masih lemas.
Masih belum stabil.
Makanya Bu Andin masih butuh untuk diinfus.
Jadi sampai sekarang Bu Andin harus.
Ya, dirawat dulu di rumah sakit.
Ya Allah, semoga Bu Andin segera sembuh.
Semoga Bu Andin segera sembuh.
Biar Pondok Pelita rame lagi.
Ya, kita bareng-bareng berdoa bersama buat kebaikan Bu Andin ya.
Pak Randy kemari ada perluan apa ya?
Maksudnya biar bisa saya bantu gitu, Pak.
Nggak usah, nggak apa-apa.
Saya ke sini untuk ngambil keperluan.
Barang barang buat Pak Al dan Bu Andin aja kok.
Kalau bisa sih Ayang Kiki jangan digoda.
Lu belum tua udah pikun.
Eh, lu bukan ayang-ayangan kalau begitu.
Gue susah pipis.
Tenang ya, saya nggak bakal godain Kiki kok.
Yaudah kalau gitu saya masuk dulu ya.
Ini semua dalam satu koper sudah lengkap perlengkapan Andin sama perlengkapannya Pak Bos.
Ada yang kurang?
Tapi kamu yakin kan ini semuanya udah lengkap kan?
Harusnya sih udah.
Ntar saya jadi mikir dah.
Anduk, baju ganti.
Kayaknya udah semua, Pak.
Udah lengkap di sini.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Ya, sama-sama Pak Randy.
Terima kasih, Pak Randy.
Terima kasih, Pak Randy.
Terima kasih, Pak Randy.
Pak Randy kenapa, Pak Randy?
Ibunya tuh lagi masuk rumah sakit.
Saya nggak nyari Kiki kok.
Bella kok nggak keluar sama sekali ya?
Dikira gue gak bisa nebak kali.
Gue tahu nih Pak Randy nunggu siapa.
Pak Randy nyari Mbak Jessica ya?
Mau ketemu saya panggil.
Gak usah, gak usah.
Saya juga buru-buru.
Ya, saya pergi ya.
Makasih, Pak Sus.
Aku tahu kamu datang di.
Tapi aku menahan diri.
Untuk gak keluar temuin kamu.
Aku sedang mencoba menjaga jarak.

ratikan mereka korthatnya
tak dear cuma sampai kelaporan
belum ketemu lagi